Jadi mendingan papa aja yang tanya sendiri sama Reva.
Mudah-mudahan si Reva itu gak bisa datang ke acara anniversary weddingnya kita itu.
Karena dia sibuk, apa kek, terserah, pokoknya gak bisa dateng.
Mama takut ya? Reva pasti datang.
Siapa yang bilang mama takut? Ya enggak lah, Reva mau datang.
Sok atuh silahkan dateng. Karena mama yakin, yakin banget.
Gimana tuh Surti teh pindah wae gitu ke kamarnya Non Repa.
Duh, Bi, ada apa sih, Bi, malem-malem gini berisik banget.
Si, emangnya kedengerannya kirain teh udah tidur, maaf ya Non.
Emang Reva udah tidur. Bibi tuh kenapa sih gangguin Reva aja?
Non, bibi teh takut gak bisa tidur.
Takut kenapa? Gak bisa tidur gara-gara apa?
Iya, takut sama jin sama setan ini di rumah ini, Non.
Astaga, Bi, Bibi masa takut begituan sih, aneh-aneh aja deh.
Si non teh kagak tahu.
Nih si nyomud teh bilang sekarang teh si nyomud teh miara jin di rumah ini.
Jin teh tahu gerak-gerik Surti sekarang teh.
Walaupun si nyomutnya teh gak ada.
Surti di sini ya tidur ya.
Percaya begituan gimana sih?
Udah terserah bibi.
Ngapain di bawah sini aja samping Reva.
Enggak, Surti mah di karpet aja ya tidurnya.
Non, non teh mau ke mana?
Bentar deh, tadi Bibi bilang.
Jinny itu tahu gerak gerik bibi.
Ih, Non inget gak yang waktu temennya Non datang main ke sini?
Ah, Surti teh kan nggak bilang.
Tahu-tahu si nyomud teh ngasih rekaman videonya, video yang ada di HP-nya ke Surti.
Ya Surti teh kan jadi bingung.
Padahal kan si nyomud teh gak ada.
Ayo kata nyomud itu teh yang ngerekamnya teh jin piaraannya dia di rumah ini katanya gitu, Non.
Surti kan jadi takut, Non.
Beneran itu teh ada jin sekarang mah.
Non teh mau ke mana?
Ih, kok berani sih?
Aduh, udah mendingan Bibi tunggu sini aja ya, oke?
Ih, Surti teh nggak mau ditinggal sendiri di sini.
Surti teh takut ntar teh jinnya ngegodain Surti ya.
Ikut aja Surti mah.
Ya udah, kalau misalnya Bi Surti mau ikut, tapi dengan syarat nggak boleh berisik ya.
Aduh, shh deh.
Jangan berisik, nanti kedengeran.
Bibi lihat deh, itu apa?
Itu teh apa?
Itu namanya kamera CCTV, Bi.
Itu kamera pengawas.
Jadi dengan kamera ini.
Pergerakan yang ada di rumah ini bisa diawasi selama 24 jam nonstop.
Bahkan kalau yang lebih canggih, Bi, suara aja bisa direkam.
Tapi kalau Reva lihat, ini kayaknya model lama deh, Bi.
Jadi cuma bisa ngerekam gerak gerik kita aja, suara belum bisa.
Oh gitu, berarti eta teh barang teh meni hebat pisan ya.
Kok tapinya bisa ada di hpnya si nyomud?
Zaman sekarang mah canggih banget, Pi.
Mau kita transfernya ke komputer atau ke laptop, bahkan ke HP aja udah bisa sekarang.
Oh, kalau begitu teh hebat ya, Non, ya.
Tapi itu tuh bukan dari bangsa jin.
Ya bukan lah, Bi. Ini tuh namanya kemajuan teknologi yang semakin canggih.
Oh, pantesan si Non teh tadi matiin lampu.
Tapi beneran si non teh gak tahu kalau.
Si nyomud teh udah masang gituan.
Ya enggak lah, Bi. Kalau tahu ngapain tadi aku cari.
Udah laporin aja sama papinya non.
Kayaknya jangan dulu deh, Bi.
Justru Reva tuh punya rencana lain.
Kita harus ngebales perbuatan Adriana yang udah begini.
Jadi nanti selama kita jalanin rencana.
Bibi pura-pura gak tahu ya kalau Bibi udah lihat kamera itu.
Nanti tuh Reva mau bikin rencananya ah kayak gini.
Oke lah kalau begitu mah.
Janji, jangan bilang, jangan keceplosan juga.
Surti teh dipelegukin terus sama si nyomud ya.
Reva jadi dateng gak?
Apa jangan-jangan Reva takut ya?
Ya gak mungkin lah Reva takut, mah.
Kamu tuh udah tanya sama Reva belum kepastian dia bisa datang atau enggak?
Loh, Pa. Kalau soal kayak gitu sih Boy nggak tahu.
Jadi mendingan papa aja yang tanya sendiri sama Reva.
Mudah-mudahan si Reva itu gak bisa datang ke acara anniversary weddingnya kita itu.
Karena dia sibuk, apa kek terserah, pokoknya gak bisa dateng.
Mama takut ya? Reva pasti datang.
Ya enggak lah, Reva mau datang. Sok atuh silahkan datang.
Karena mama yakin, yakin banget kalau gacoannya mama bakal disukain sama para undangan.
Gacoan mama buat Boy.
Kok masih ngadu-ngadu gacoan kayak gitu sih?
Kan Boy udah pernah kasih tau, Boy itu gak suka kalau soal-soal kayak gini.
Makanya Boy itu gak mau ikut campur.
Boy, boy, boy, boy, mama juga gak suka sebenarnya.
Tapi kan ini kan idenya dari papa kamu noh.
Mama mah cuma ngeladenin aja.
Boy, kenapa juga papa yang disalahin?
Papa ini bukan maksudnya mau ngadu ngaduin gacoan.
Makanya cari-cari cewek lain buat dijodohin sama kamu.
Udah deh mah, ngalah aja deh.
Udah ngaku kalah.
Mendahulukan para wanita.
Loh, papa ini kan kepala keluarga.
Ya mama harus nurut sama suami dong.
Iya, kepala keluarga kepala keluarga.
Tapi juga nggak ada salahnya kalau kepala keluarga itu sekali sekali ngalah buat istrinya.
Sebagai tanda sayang sama istrinya.
Bisa kayak gitu tau.
Belum ditiup kali.
Kalau masih berdebat terus, tiup.
Boleh deh berdebat, tapi jangan sampai berantem ya.
Kalau gitu Boy berangkat ke sekolah.
Waalaikumsalam.